Ma. Terus Tika mau pergi ke mana, sayang? Nanti Mama suruh Ana temenin kamu jalan-jalan, ya?
Kalau jalan-jalan, Tika malu, Mah.
Penampilan Tika kayak gini, mah.
Tika kayak orang baru keluar dari penjara.
Mungkin kalau Tika jalan sama Ana,
Dikirain orang-orang, Tika kayak morfinis kali, Mas.
Keadaan kamu memang lagi begini.
Tapi kamu gak usah khawatir, Nak.
Nanti juga tumbuh lagi kok.
Udah bersih belum kamu?
Udah diulang 2 kali kok.
Masih bau gitu.
Kenapa? Kenapa nggak mau? Hah?
Kamu sih selalu punya prasangka buruk sama Mama.
Nih, Mama bantuin kamu ya.
Mandi biar bersih.
Dari dulu kamu kalau mandi tuh.
Nggak pernah bersih.
Dari kecil jorok terus.
Nih, begini caranya.
Nih, ya. Nih, sekarang kamu mandi ya.
Bilas semua yang bersih, ya.
Mama nggak mau tahu.
Mama pengen kamu wangi.
Sini, Mama bantuin.
gak ada yang bisa bantuin
Rambut siapa lagi?
Jangan banyak bergerak.
Kamu ini malah bonceng anak-anak kita berdua.
Kalau kamu nggak bisa solidar sama kamu.
Kamu nggak usah bikin dia iri hati sama kamu.
Kamu pikir kamu itu cantik?
Cantik ya? Hah? Ngapain mau punya rambut bagus-bagus?
Nah, sekarang kamu udah mirip kayak kakak kamu.
Apalagi yang bisa dibanggakan?
Dari diri Ana. Nggak ada, Ma. Nggak ada.
Apa yang membuat Kak Tika iri sama Ana? Apa? Heh!
Kamu nggak berhak menanyakan itu.
Nggak sudi.
anak asok deh
anak asok deh
Aku.

mereka kurangnya kesetxe
jadi per protestan gk ada apel apel singkong
Duh, kok nganu.
Iku kok majalahnya?
Iya, aku juga berasa kamu pegang.
Berarti kamu berhasil dong.
Ada kemajuan besar dari kamu.
Kalau misalkan gak ada kamu.
Aku senang kok selalu bisa bantuin kamu.
Dan ini kemajuan yang cukup besar.
Dan aku harap perlahan-lahan.
Bisa kembali.
Aku pengen tahu.
Siapa aku sebenarnya.
Dan itu artinya.
Aku juga harus siap-siap.
Untuk kehilangan kamu, Ayu.
Makhluk begituan. Aduh, enggak. Saya kan udah bilang sama kamu, saya tidak mau berurusan.
Dengan dunia gaib. Elah, Bu. Boyok tolong kali ini aja. Dia tuh ganteng. Kaya toh, Bu.
Emangnya bos kamu itu berani bayar berapa ke Mami?
Ya, bos saya sih berani berapa aja.
Yang penting dia tuh bisa ditolongin gitu.
Kalau bener yang diomongin Tresno, ini bisa aku jodohin sama Chelsea.
Daripada Chelsea sama Duda punya anak rumah sebelah.
Gak pantas banget.
Mending sama yang masih single dan kaya.
Tolongin ya, Bu.
Terima kasih ya, Bu.
Ya wis yuk, kalau gitu kita jalan sekarang aja ya.
Enggak ah, aku juga punya urusan kali.
Udah Mami bilang ikut, kenapa sih?
Enggak, aku gak mau.
Aku mau ketemu sama Raja.
Kamu tuh kenapa sih Duda gak jelas kayak gitu aja diurusin?
Aku lihat dulu seperti apa orangnya.
Jangan-jangan lebay lagi si Tresno.
Ya udah buruan, saya nggak mau buang waktu.
Kamu ngapain di ruangan saya?
Siapa yang kasih izin? Hah?
Saya masih mau minta maaf masalah yang kemarin, Mas.
Saya tahu saya salah dan saya sangat menyesal.
Saya juga udah bikin kamu jadi tersinggung.
Tapi seenggaknya saya harap kita masih bisa berteman baik.
Niat saya baik, saya cuma mau bantu.